Sejak berita penangkapan Raden Rangga Sasana atau pria yang bernama Edi Raharjo mencuat di
Media, keluarga serta kerabat dari petinggi Sunda Empire ini lebih memilih menutup diri.
Para tetangga tidak memiliki informasi mengenai keluarga Raden Rangga karena mereka jarang.
Bersosialisasi dengan warga sekitar. Sejak dewasa ini hidupnya nggak di Grinting, entah merantau ke mana-mana ya.
Kalau ya bagaimanapun ya sesekali pulang, tapi kegiatan itu nggak pernah kami tahu.
Sementara itu, belasan pengurus Subang Development Committee yang berafiliasi dengan Sunda Empire datangi
Kantor Kesbangpol Subang, Jawa Barat. Mereka berniat untuk membekukan keorganisasian yang
Sudah mereka urus sejak tahun 2015. Mereka mengaku kerajaan Sunda Empire semakin runtuh.
Setelah pimpinannya Raden Rangga beserta raja dan ratunya ditangkap dan ditetapkan menjadi
Sebelum resmi dibekukan, belasan pengurus ini mengikuti acara pembukaan dengan menyanyikan.
Lagu Indonesia Raya dan membuat pernyataan di atas materai terkait pembubaran Bank DEC.
Kemarin itu keliru, mungkin adalah memberi himbauan kepada masyarakat dalam kesehariannya.
Jangan terpancing dengan hal yang tidak istilahnya akan merugikan diri sendiri ataupun.
Kelembagaan. Rencananya mereka juga akan menyerahkan berkas keorganisasian Bank DEC dan siap memberikan.
Keterangan terkait kinerja organisasi ke Kepolisian Polda Jawa Barat pada Jumat. Tim Liputan CNN Indonesia.